Kepolisian Resor Garut melakukan rekayasa lalu lintas satu arah untuk pertama kali pada masa mudik Lebaran 2016.
Hal ini dilakukan untuk mengurai antrean panjang kendaraan dari arah Bandung menuju Tasikmalaya.
Lalu lintas satu arah diberlakukan di Limbangan Barat hingga Sasak Besi sepanjang sekitar 10 km.
Kendaraan dari arah Tasikmalaya ditahan di Sasak Besi untuk memberi jalan bagi pengendara dari arah Bandung.
Rekayasa lalu lintas ini baru pertama kali dilakukan Polres Garut dan berlangsung selama 30 menit.
Cara ini diterapkan setelah terjadi antrian kendaraan dari arah Bandung di Limbangan hingga Nagreg.
Pengendara yang melalui jalur selatan juga diminta berhati-hati.
Selain kondisi jalan yang berkelok dan naik turun, arus lalu lintas semakin padat sehingga pengemudi harus menjaga kecepatan kendaraan.